Nah, kalau membahas masalah ekonomi memang berat ya dan membingungkan.
Bicara soal itu, Menteri Perekonomian Sri Mulyani punya cara berbeda untuk membahas ekonomi dengan cara lebih ringan.
Pembahasan ini dikemas Sri Mulyani dalam bentuk vlog dengan menggandeng aktor Reza Rahadian.
Iya, jadi sekarang ini menteri-menteri juga sudah mulai mengikuti ya jejak dari Bapak Presidennya, itu melakukan atau membuat vlog.
Nah, cara ini mulai populer dilakukan oleh para menteri, pemirsa, karena ya itu tadi ya, atasannya yaitu Presiden Joko Widodo adalah rajanya vlog saat ini ya.
Karena begitu banyak vlognya dan juga vlognya sering menjadi trending topic.
Coba kita lihat seperti apa cuplikannya.
terima kasih bu
Jadi mau ibu dulu apa saya dulu? Ibu dulu lah.
Aku dulu ya, tuan rumah ya.
Dia tanya gimana sih Kak Reza bisa menguasai dunia peran menjadi
Waduh, pertama sebenarnya sih konsisten aja di bidang seni peran.
Karena saya memang mencintai apa yang saya kerjakan dan saya merasa bersyukur karena saya bisa melakukan sesuatu yang memang betul-betul saya cintai.
Jadi it's my passion. Pertanyaan.
Batik-batik Ibu selalu bagus dan keren.
Apakah Ibu memakai jasa konsultan busana?
ibu kalau belajar dimana sih ibu belajar batik saya boleh tau kan
Bisa macem-macem.
Kemarin saya di Kemang Village.
Kemarin yang saya pakai untuk ke Tanah Abang sama Presiden itu.
Yang punya batik langsung mengirim.
Aduh ibu, itu produk saya gitu.
Mohon bantuan Ibu untuk bertanya ke Reza.
Mengenai pandangan seorang aktor terkait pajak seniman.
Pajak seniman buat saya.
Balik lagi Bu ya, sebagai wajib pajak.
Ketika ada amnesti itu justru karena ada amnesti itu yang membuat saya belajar dan ingin tahu lebih banyak. Pengen tahu.

Saya ingin belajar dan ingin tahu banyak.
Gitu. Heeh.
Akhirnya saya pelajari beberapa hal tentang perpajakan sampai akhirnya saya sadar bahwa oh oke, berarti sebenarnya nggak ada yang perlu saya takuti.
Selama semuanya dilaporkan.
Ini pertanyaan yang bagus untuk kita dan menantang untuk Reza.
Ibu Menteri, biar APBN kita itu membumi, mungkin nggak bisa dibuatkan filmnya dengan tema.
Aktornya Reza Rahadian.
Jadi filmnya berbicara tentang APBN.
Menarik sih menurut.
Belum ada soalnya.
Karena kemarin saya baru nonton sebuah film.
Judulnya The Post, yang main Tom Hanks dan Meryl Streep.
Tapi itu berbicara tentang surat kabar gitu ya. Oke.
Terus film-film yang seperti itu tuh kita jarang punya di Indonesia.
Nah, pertanyaan selanjutnya apakah film ini bisa kemudian dijual ke masyarakat?
Apakah ini akan menjadi film yang bisa menarik daya tarik penonton untuk mau ke bioskop menonton film tentang APBN?
Berarti kan ada kemasan cerita yang harus diolah lagi.
Nah, itu banyak banget penulis-penulis skenario di Indonesia yang menurut aku sangat capable untuk membuat itu.
Jadi bisa aja sih.
Luar biasa idenya.
Nanti kita sampaikan.